Angkotnya lama ya, Mak ya?
Takut Dedeh nyusul.
Aduh, angkot mana sih? Tuh deh. Ayo, Mak. Mana, Bu?
Tunggu ya, Bang.
Cinta itu gak buta.
Tapi kita yang membutakan diri, Sobri.
Emangnya emak teh mau ke mana?
Nggak tahu deh.
Ya sayang atuh, Ce.
Kalau Dede sayang sama emak.
Sama Pak Kemet.
Kenapa tuh Dedeh mau sama anaknya Pak Kemet?
Deh, Oce berangkat dulu ya.
Nanti saya kalau jadi ketua RT.
Saya mau melakukan jam malam.
Jadi yang pada keluyuran malam.
Mau saya denda.
Gak jadi ketua RT bisa gelo kamu, Dang.
Biarkan saya jadi ketua RT makanya, biar saya bisa bikin kamu gelo. Pakai met.
Tahu ah. Maaf, maaf. Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Pak Ustadz mau ke mana?
Saya mau ke depan.
Pak Ustadz mau ke depan.
Bagaimana kalau diantar?
Kalau tidak keberatan.
Oh, sama sekali mas saya tidak keberatan, Pak Ustadz.
Ceng, tolong antar Pak Ustadz.
Supaya kamu teh dapat pahala.
Kamu kan jarang dapat pahalanya, ya.
Sok atuh antar Pak Ustadz ini.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Kunci rumah kamu taruh situ.
Kalau saya lupa naruh kuncinya.
Saya tinggal nengok ke kiri.
Saya kalau naruh sembarangan suka lupa atuh.
Biar kuncinya nggak hilang.
Ya, kunci kamu memang tidak hilang, Doi.
Tapi rumah kamu kan tidak aman jadinya.
Ini kunci motornya diambil, jangan ditinggal di situ.
Ya sudah, saya permisi.
Cat. Prabot.
Enggak atuh.
Terima kasih.
Waalaikumsalam. Prabut, prabut, prabut yuk. Bapak-bapak, prabut.
Itu tadi si Entin teh sakit.
Aceng yang nganter Entin ke dokter.
Eh, untungnya buat saya apa, Mak?
Tungguin aja, Mak.
Aceng juga datangnya siang.
Kok gak sama?
Aduh, angkot mana sih? Tuh deh. Ayo, Pak. Mana, Bu? Mana? Ciraos.